Tahanan Direktorat Narkoba Mabes Polri kabur dari ruang tahanan narkoba Mabes Polri pada Senin malam.
Mereka melarikan diri dengan membuat lubang di tembok sel lalu kabur dengan memanjat tembok pembatas.
Ketujuh tahanan merupakan penghuni sel nomor 5 di tahanan Direktorat Narkoba Mabes Polri.
Mereka diduga memanfaatkan kelengahan petugas sehingga bisa membuat lubang pada tembok sel.
Polisi masih melakukan penyelidikan terkait peristiwa ini.
Selain itu, polisi juga memperketat penjagaan di sekitar ruang tahanan.
Polisi menduga mereka menggunakan besi pagar untuk membobok bagian dalam tembok hingga jebol.
Usai membobok tembok sel, mereka melompat ke tembok rumah sakit.
Mereka menggunakan pakaian untuk menutupi pagar besi.
ketujuh tahanan merupakan penghuni sel nomor lima di tahanan direktorat narkoba mabes polri
Dua orang kabur juga? Tidak ada. Beda ya, Pak? Tidak ada. Pak Dev. Ini baru-baru.
Bulan 2 bulan kita lakukan penangkapan. Itu hukumannya ketujuhnya Ancaman hukuman. Ancaman hukumannya. Ya, ancaman mati.
Satu orang, satu yang lainnya.
Hidup sama 20 tahun, 15 tahun.